Ya, Anda kembali menyaksikan Cerita Kampung Halaman dan kali ini kita akan ke cerita kuliner.
Bahan pangan sisa olahan tahu dan tempe yang biasa dikenal sebagai oncom ini biasanya memiliki tampilan dan juga aroma yang kurang menarik ya.
Tapi tahukah Anda sebenarnya oncom dapat diolah menjadi beragam sajian yang menggoda?
Gak percaya? Langsung aja kita lihat liputan dari produser lapangan CNN Indonesia, Rizky Rizlia.
Informasi selengkapnya untuk Anda.
Sambal oncom dengan sayur berbentuk bulat kecil hijau, leunca. Ulu kutek leunca biasanya disajikan pedas dan
Sebagai lauk pelengkap dengan nasi putih hangat. Olahan oncom lainnya adalah tutuk oncom. Makanan ini masuk dalam kategori makanan berat karena dicampur dengan nasi putih. Nasi tutuk oncom namanya. Menggunakan bumbu dasar seperti bawang merah, bawang putih, serta kencur dan jahe untuk aroma serta rasa yang lebih hangat. Oncomnya ini harus dibakar dulu ya, supaya betul-betul lebih kering. Ya, semua bumbu diulek halus, nggak terlalu halus sih, agak kasar juga nggak apa-apa.
Baru disangrai, setelah harum aromanya keluar, baru masuk oncomnya itu sendiri.
Nah, untuk tingkat kepedasannya sendiri, Mbak, itu tergantung selera.
Selain dapat dibuat sendiri, nasi tutuk oncom juga mudah ditemukan di tempat-tempat makan khas Sunda.
Nasi tutuk oncom atau nasi TO ini merupakan makanan.
Khas tradisional Sunda, tepatnya dari Tasikmalaya.
Kata tutug sendiri merupakan bahasa Sunda yang artinya adalah menumbuk.
Sesuai dengan proses pembuatannya tadi, yaitu ada proses menumbuk juga proses mengaduk antara nasi dengan oncom.
Rasanya yang khas membuat nasi tutuk oncom banyak diburu pembeli.
Enak sih, gurih, pedas sama rempah-rempahnya itu terasa juga.
Iya, berasa banget deh, pokoknya enak deh ya.
Makanya tadi kan aku ngerasain pas makan pertama.
Kok beda gitu ya sama oncom-oncom yang biasanya gitu.
Ternyata itu dibakar, bukan kayak yang lain-lain lah.
Bukan hanya sebagai pendamping makanan berat, olahan oncom juga dapat dijadikan camilan.
Seperti makanan dengan nama khas ini, combro.
Combro berasal dari singkatan bahasa Sunda oncom di jero atau dalam bahasa Indonesia artinya oncom di dalam.
Karena oncomnya yang sudah diolah menjadi sambal dijadikan isian dalam adonan parutan singkong.
Kemudian dibentuk lonjong lalu digoreng. Selain combro, ada pula
Kerupuk banjur atau dalam bahasa Indonesia kerupuk.
Kerupuk siram. Kerupuk aci berwarna merah muda dan kuning disiram.

Ramadan. Ternyata oncom dapat diolah.